Kok Bu Nawang malah nggak enak sih?
Kantornya itu kan kantor saya.
Udah tenang aja.
Iya, saya tahu itu kantor Pak Remon.
Tapi sebagai karyawan di sana,
Saya kan punya tanggung jawab kerja, Pak.
Iya, saya tahu.
Kalau nggak gini.
Kalau Bu Nawang udah jadi istri saya.
Saya akan kasih kantor itu untuk Bu Nawang.
Lo cantik juga ya kalau dilihat langsung kayak gini.
Lo pernah lihat gue secara nggak langsung?
Tapi kan kita baru kenal.
Ya enggak sih.
Cuman kan gue temenan sama Rizky.
Terus dia upload foto sama lo bertiga.
Ya udah deh gue klik orang yang dia tag.
Tapi Instagram gue tuh gak menarik.
Soalnya gue jarang banget update.
Tapi update terakhir lo.
Lo jadian kan sama pangeran?
Lo kenal sama pangeran?
Dulu kan gue satu
SMA sama mereka.
Itu gedung B-nya.
Kita harus hangout bareng ya, Put.
Gue juga belum ada teman di sini.
Lo mau kan?
Perasaan dari tadi.
Naomi cuma fokus ke Putri doang deh.
Niat dia tuh mau keliling lihat kondisi kampus.
Apa mau interogasi Putri sih?
Tunggu sebentar ya.
Apa-apa. Jangankan duri.
Paku tuh gue jawab.
Saya tidak akan membiarkan bunga ini jatuh.
Ini untuk Bu Nawang.
Makasih ya, Pak Remon.
Kita duduk dulu situ yuk.
Mumpung lagi adem, nggak panas.
Seperti hati kita.
Bu Nawang kenapa sih?
Seperti nggak nyaman gitu.
Bu Nawang tenang aja.
Nggak ada yang berani nyakitin Bu Nawang.
Saya tuh gak enak sama atasan saya.
Kan harusnya kita tadi habis makan siang.
Ya saya harusnya balik kerja dong.
Kok Bu Nawang malah nggak enak sih?
Kantornya itu kan kantor saya.
Udah tenang aja.
Iya, saya tahu itu kantor Pak Remon.
Tapi sebagai karyawan di sana,
Saya kan punya tanggung jawab kerja, Pak.
Kalau nggak gini.
Nanti kalau Bu Nawang udah jadi istri saya.
Saya akan kasih kantor itu untuk Bu Nawang.
Bu Nawang jadi direktur utamanya.
Jadi Bu Nawang bisa masuk ya fleksibel.
Bisa masuk, bisa enggak, terserah.
Sampai kapan ini terus berlalu?
Saya mau hubungan kita ke jenjang lebih tinggi lagi, Bu Nawang.
Putri-putri kita kan udah setuju.
Putri-putri kita, daun-daun di sini, pohon-pohon di sini.
Semuanya setuju sama kita.
Saya percaya itu.
Sebelum kita bahas yang lain.
Saya mau ngebahas masalah.
Baskoro yang waktu itu.
Pak Remon pernah bahas.
Ternyata Bu Nawang lebih tertarik dengan masa lalu tentang Baskoro.
Daripada pembicaraan masa depan aku.
Maaf, Pak Remon.
Kok diem aja, Pak?
Apa ada kabar atau ada berita lanjutan tentang Baskoro, Pak?
Tadi saya sempat dengar pembicaraan Bu Lydia dan Pak Haris via telepon.
Tampaknya Bu Lydia agak kaget ya, Bu.
Apa itu maksudnya Lydia kenal sama Baskoro gitu, Pak?
Dan nanya-nanya terus soal ini.
Padahal aku juga ingin bahas masa depan kamu.
masa depan kamu
Ya, kita tunggu kabar selanjutnya dari kuasa hukum saya, Bu.
Ya. Saya akan selidiki semua. Saya.
Gak apa-apa ya, Lex.
Kita terpaksa nerusin pembicaraan tadi.
Di kantorku di sini.
Soalnya ada berkas yang aku harus.
Tanda tanganin sekarang.
Kamu kerjain aja dulu.
Yang penting kamu jangan lupa.
Tetap urusin urusannya Baskoro.
Kamu jangan ngelempar ke aku.
Gimana pun juga kita harus pikirin.
Ini untuk gak ngehambat kerjaan kita kan?
Ya, kamu juga gak usah terlalu khawatir soal itu.
Sampai sekarang pun aku masih mikirin.
Kalau memang sampai.
Gak ada cara lain.
Kita bisa gunakan cara kita yang lama.
Cara yang kita lakukan.
Karena gue pengen bicarain soal Naomi ke mama.
Gue sekalian mau ngomong ke mama.
Gue pindah ke luar negeri aja ya.
Semoga mama ada di kantor.
Mama ada di ruangannya.
Bu Lydia belum lama datang dengan Pak Alex.
Om Alex ada di sini juga.
Semenjak perusahaan kerjasama dengan PT Airlangga Persada milik Pak Alex.
Pak Alex sama Bu Lydia sering diskusi dan meeting bersama di sini, Mas.
Bu Lydia minta kantor jadi satu, Mas.
Ternyata mama udah kerja sama terlalu jauh dengan

Berarti harusnya dia udah keluar kelas dong.
Kenapa ya dia gak nyariin gue?
Gue tahu tuh pacar lo kenapa gak nyamperin lo.
Itu Putri Usus Goreng ngapain sama Naomi?
Mana gue tahu, buktinya itu pacar gue juga di sana.